Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini di Monas, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di sana.
Selamat siang Taza. Taza, jika tadi sebelumnya Anda menyampaikan bahwa massa atau peserta dari aksi reuni 212 ini sudah mulai meninggalkan Monas.
Begitu, bagaimana situasinya di sana saat ini?
Yang Fani, hingga saat ini saya masih melihat bahwa peserta reuni 212 ini masih terus meninggalkan kawasan Monas.
Saya saat ini berada di dekat dengan gerbang keluar menuju ke parkiran Irti.
Di mana memang mereka masih terus menerus menuju ke sana dan juga yang menuju ke arah Patung Kuda.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini masih banyak sekali para peserta yang terus berpulangan karena memang acara pada siang hari ini telah usai.
Dan acara tadi saya sampaikan bahwa telah berakhir sekitar pukul 11 siang, sehingga memang pada saat ini mereka sudah bisa kembali melanjutkan aktivitas mereka masing-masing.
Namun mengapa memang masih sampai saat ini masih terus menerus banyak sekali orang yang keluar, karena memang banyak sekali para peserta yang ikut pada hari ini memang diperkirakan di angka ribuan hingga puluhan ribu begitu.
Dan memang karena padatnya kawasan Monas pada hari ini memang sempat terjadi kesulitan bagi para peserta ini untuk kemudian keluar melalui pintu-pintu keluar yang ada.
Sehingga memang ada beberapa dari mereka yang memilih untuk menunggu misalnya piknik bersama, makan siang bersama dengan para keluarga dan juga kerabat.
Sebelum kemudian mereka memilih untuk kemudian pulang dari kawasan Monas.
Fani. Lalu Taza, seperti apa jalannya acara hari ini di sana berdasarkan pantauan Anda yang mulai mengikuti acara ini dari pagi begitu hingga selesai?
Acara ini berlangsung dengan sangat kondusif.
Saya lihat memang banyak dari para peserta yang saya tanyakan apa motivasi mereka untuk mendatangi acara reuni pada siang hari ini.
Ataupun dari pada hari ini maksud saya.
Memang mereka memiliki niat yang sama ya.
Yakni ingin bertemu dengan teman-teman mereka yang semuanya adalah para bisa dikatakan alumni dari aksi Bela Tauhid 212 pada tahun yang lalu.
Mereka ingin kembali menyerukan nilai-nilai ketauhidan.
Mereka ingin menyuruhkan nilai-nilai kebersamaan dan juga mereka ingin menjalin silaturahmi.
Dan mereka memang sangat yakin bahwa memang acara ini adalah acara yang sangat penting bagi umat Islam untuk menunjukkan bahwa umat Islam ini memang cukup bersatu.
Dan mereka ini memang memiliki visi.
Dan juga misi yang sama.
Dan memang dari sebelumnya dari pihak panitia menyatakan bahwa mereka tidak akan melakukan kegiatan ataupun agenda politik dalam acara ini.
Dan ini juga saya lihat dilakukan oleh mayoritas dari para peserta yang mengikuti reuni pada hari ini.
Memang mereka pada hari ini memang tidak melakukan adanya orasi-orasi politik.
Tidak ada yang saya dengar kemudian saya lihat membawa bendera-bendera berbau politik.
Namun kemudian memang ini menjadi cukup ironis begitu.
Bahwa memang pada saat terlakukannya telekonferensi.
Bersama dengan Rizik Syihab dari Arab Saudi.
Ini memang ada sedikit bau-bau politik yang kemudian dibawa dalam telekonferensi tersebut.
Yang dibawakan kepada para peserta begitu.
Tadi saya dapatkan informasinya, Fani, bahwa dalam telekonferensi tersebut Rizik Syihab menyatakan bahwa para peserta reuni ini kemudian haram untuk memilih calon presiden yang diusung partai pendukung penista agama.
Dan juga harus memilih capres dan cawapres hasil ijtima ulama. Dan seperti yang kita
Fani, bahwa memang capres cawapres hasil Ijtima Ulama pada September 2018 yang lalu adalah Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno.
Jadi memang cukup berbeda dengan adanya harapan panitia penyelenggara bahwa tidak ada nilai-nilai unsur politik dalam acara ini.
Masyarakat ataupun para peserta memang sudah memiliki niat untuk tidak memasukkan nilai-nilai politik terhadap acara ini.
Namun kemudian ini kemudian tidak sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rizik Syihab.
Telekonferensi tersebut, Fani.
Lalu bagaimana, apakah sudah ada tanggapan terkait katakanlah ini sesuatu yang tidak disepakati dari awal begitu?
Taza, apakah ada tanggapan dari pihak-pihak terkait terkait adanya peristiwa atau kejadian ini?
Kalau dari para peserta reuni yang saya tanyakan, memang mereka tidak secara langsung mendengar adanya pidato ataupun telekonferensi ini.
Memang hanya sebagian kecil saja dari para peserta ini yang benar-benar dapat mendengar secara langsung isi dari pidato.
Baik yang dibawakan oleh Prabowo Subianto ataupun yang dibawakan oleh Zulkifli Hasan.
Ataupun hasil telekonferensi yang diadakan bersama dengan Rizik Syihab langsung dari Mekah, Arab Saudi.
Karena memang mayoritas dari para peserta ini berada cukup jauh dari kawasan panggung.
Mereka tidak bisa sama sekali mendengarkan apa dari isi pidato tersebut.
Mereka hanya datang untuk kemudian ikut solidaritas begitu.
Untuk menjaga silaturahmi umat Islam, begitu mereka juga di sini bersama dengan teman-teman mereka.
Namun terkait dengan isi pidato ataupun isi telekonferensi tersebut, memang mayoritas dari para peserta ini tidak dapat mendengarkan secara langsung.
Sehingga mereka tidak bisa memberikan tanggapan mengenai apa isi dari pidato ataupun dari hasil telekonferensi yang dilakukan. Fani.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat atas laporan langsung Anda dari kawasan Monas, Jakarta Pusat.